Ada sebuah desa namanya Babakan di Kabupaten Bogor yang menjadi percontohan pemilihan kepala desa dengan sistem e-voting.
Produser lapangan kami, Gria Putri, mengajak Anda untuk melihat bagaimana pelaksanaan Pilkades elektronik yang berlangsung pertengahan Maret yang lalu ini.
Ingat, tangannya harus kering.
Karena kita habis desek-desekan, karena kita gugup, mungkin tangannya basah.
Ini tidak bisa jalan. Jadi karena itu dilap dulu tangannya.
Inilah suasana desa Babakan Ciseeng, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sejak pukul 8 pagi, warga memadati tempat pemungutan suara.
Untuk pertama kalinya mereka memilih kepala desa dengan cara e-voting.
Ini adalah alat pembaca data di iktp.
Pemilih hanya tinggal menempelkan KTP mereka, kemudian alat ini akan memverifikasi apakah pemilih sudah masuk ke dalam DPT atau belum.
Dengan cara ini Anda bisa terhindar dari penggunaan.
KTP palsu yang marak terjadi dan rawan terjadi pada saat proses pemilihan.
Setelah proses verifikasi, pemilih diberi smart card untuk mendapatkan hak suaranya.
Setelah memasukkan smart card ke alat pembaca, pemilih tinggal menyentuh gambar calon pilihannya.
Perkiraan saya waktu di luar tuh susah, ternyata udah masuk ke dalam gampang, nggak susah. Iya.
Jauh sebelum hari pemungutan suara, penyelenggara Pilkades telah menggelar tiga.
Kali sosialisasi, khususnya bagi pemilih lansia.
Satu.
Gambarnya, gambarnya colek.
Ini kan ada penjaga bilik di sini, nah dia yang bertugas untuk mengarahkan kalau sesudah memilih gambar, baru dia harus menekan ya-nya.
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi, BPPT, menegaskan, sistem voting elektronik yang mereka buat aman dari sasaran peretas.
sejauh ini bppd sudah menerapkan sistem e voting untuk pilihan
Sudah menerapkan sistem e-voting di.
Di Indonesia. Selain lebih efektif dan
Efisien, sistem pilkada elektronik.

Panitia nakal. Yang.
Fiktif atau tidak sesuai domisili.

Putri, Bogor.
ingin disianeima pengkajian ini